Game Plus Competition hadir kembali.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
Walaupun katorang anak-anak IPS ini tidak masuk TV.
Tapi katorang punya perilaku ini baik.
Tidak kayak kamu orang yang masuk TV.
Tapi perilaku kayak kampungan.
Udah dong ah.
Nonton aja ntar tuh kelewatan.
Berisik banget sih lo pada.
Kebiasaan nonton TV di tabung begini nih.
Ya ampun, nonton di TV tabung.
Kan videonya Michelle yang nyanyi itu sempat viral, Om, di YouTube. Wah.
Bagus dong kalau gitu.
Om akan coba menemui Michelle sama Rifki di sana deh.
Oke, terima kasih ya, Riva.
Ke sana aja deh.
Ternyata bener cerita Rifki soal bokapnya yang udah gak marah lagi sama Michelle.
Ada masalah kah sama bapaknya Rifki?
Ya sudah ini.
Sudah habis toh.
Selamat datang Mas Rifki dan juga Bang Michelle.
Aku udah tunggu-tunggu dari tadi loh.
Ya, ini tim makeup sama wardrobe acara ini ya.
maaf ya kalau agak telat sedikit sedikit
Oke, langsung aja ya.
Mbak Michelle nanti ikut sama tim makeup dan wardrobe untuk acara live siang hari ini.
Ini kita pakai makeup juga.
Maksud saya pakai makeup juga?
Jadi biar nggak kelihatan pucat aja sih.
Jadi penampilan Mbak Michelle harus benar-benar kelihatan beda saat tampil di TV nanti.
Bener-bener, setuju sih.
Kenapa gue deg-degan banget ya?
Ini masalahnya beda banget sama lomba dance dulu.
Masalahnya kali ini gue bakal dilihat seluruh orang di Indonesia, tau gak?
Kenapa lagi sih?
Kan memang harus di make up.
Make up itu tuh penting, namanya juga tampil di TV.
Lo mendingan diem.
Ntar mood gue hancur gimana botol kecap?
Gak terima nasihat dari orang yang punya demam panggung juga.
Eh, udah sembuh.
Itu juga kan semua karena lo.
Semua karena gue.
Gue gak ada itu, gak usah ngebahas itu.
Udah mau dia.
Nanti langsung di make upin aja ya.
Mari Mbak Mirsel.
Oh iya.
Mas pacarnya ya?
Tunggu di sini aja ya.
Eh, bukan pacar.
Emang suka gak mau ngaku dia.
Yaudah saya tunggu di sini aja.
Tolong didandanin yang cantik ya. Oke.
Mas Kiki tunggu sini aja ya.
Kalau duduk di sini boleh nggak? Boleh.
Bentar lagi kerupuk kulit bakal jadi.
Awas aja kalau dia jadi kacang lupa kulit.
Gue belum kabarin Riva.
Acaranya kan bentar lagi mau mulai.
Orang bengkelnya udah sampai, Pak?
Ya ini aku baru aja nyampe parkiran.
Makasih ya, Pa.
Itu kan Bella.
Dia bukannya lagi diskors ya?
Terus ngapain ada di sekolah?
Ban kempes gue tuh ada hubungannya sama Bella.
Apa ada Arin juga di sana?
Ke toiletnya. Kalau ketahuan.
Anak-anak.

Ih.
Heboh ini anak.
Apaan sih, gak usah narik-narik.
Lo tau gak?
Gara-gara ulah lo, rencana gue buat anterin Michelle jadi gagal, tau gak?
Karena kebusukan hati lo yang cemburu gak jelas sama Rifki.
Sekarang Rifki malah tambah dekat sama Michelle.
Kebusukan hati gue.
Hati lo tuh 100 kali lebih busuk tau gak sih dari gue?
Pokoknya Arin, sekali lagi.
Pikir gue takut sama lo, hah?
Ingat ya, kartu truf lo itu masih ada di gue.
Michelle pasti ilfeel banget kalau dia tahu Tante Pretty itu adalah tante lo.
Dan rencana yang bikin dia hilang di hutan itu juga rencananya lo.
Ari malah bahas soal itu lagi.
Kalau dia beneran bilang ke Michelle,
Diem kan lo?
Makanya jangan main-main sama gue.
Makanya kalau besok-besok lo mau ngancem orang.
Lihat dulu orangnya siapa.
Hai hai hai, selamat siang pemirsa.
Jumpa lagi dengan saya dalam acara Paling Viral.
Nah, kali ini kita udah kedatangan tamu nih.
Tamu yang sangat-sangat lagi viral pokoknya ya.
Eh, yang betul nona.
Iya, udah diam dulu.
Jangan itu.
Biar saja Nona Riva yang cari.
Atau kuota gue sih habis.
Wih, pas sekali ini.
Langsung saja kita sambut Michelle.
Cantik banget dia.
Eh nona, dia itu cantik toh karena pake makeup.
Beda sama Nona Riva yang punya cantik ini.

Kampungan. Jelas-jelas anak IPA ada yang masuk TV.
Lu anak IPS ada yang masuk TV gak?
Jadi lo yang kampungan.
Beta kasih tau ale.
Walaupun katorang anak-anak IPS ini tidak masuk TV.
Tapi katorang punya perilaku ini baik.
Tidak kayak kamu orang yang masuk TV.
Tapi perilaku kayak kampungan.
Udah dong ah.
Nonton aja ntar tuh kelewatan.
Berisik banget sih lo pada.
Biasa nonton TV di tabung begini nih.
Ya ampun, nonton di TV tabung. Kangkung lu. Heeh.
Boleh dong bagi.